Jajaran Polres Karanganyar, Jawa Tengah menangkap dua remaja yang iseng memainkan saklar lampu penerangan di Jalan Layang Palur dan menyebarkan videonya di media sosial.
Usai diperiksa, dua pelaku yang berusia 13 dan 15 tahun ini akhirnya dikembalikan ke keluarganya.
Kenakalan remaja itu dilakukan pada 17 November 2019 lalu. Dalam video yang disebarkan tampak seseorang matikan saklar sehingga lampu penerangan jalan mati dan menjadi gelap.
Kemudian mereka mengulangi lagi atas perintah teman satunya yang sedang merekam.
Karena masih berada di bawah umur, kedua remaja akhirnya dikembalikan ke keluarganya setelah petugas memberi pengarahan agar tidak mengulangi perbuatannya. Yang viral kemarin.
Merupakan hasil penyelidikan kita dari laporan informasi yang diberikan melalui sosmed maupun melalui warga masyarakat. Kita berterima kasih sudah memberikan informasi tersebut. Akhirnya kita dapat mengungkap bahwa pelaku atas nama A dan AA, dua pelaku mereka masih anak.
Di bawah umur, sehingga saat ini sudah kita lakukan pemeriksaan dan kita sudah kembalikan kepada orang tua untuk mendapatkan pengawasan yang khusus. Demikian.